Dan untuk informasi lebih lanjut seputar pertemuan tahunan IMF World Bank,
Kita akan bergabung dengan koresponden Desi Aritonang dan Inyoman Wiryadinata.
Langsung dari kawasan Nusa Dua, Bali.
Kita akan ke Desi terlebih dahulu.
Desi, apakah semua pejabat negara sudah tiba di sana?
Dan ada agenda apa di awal acara hari ini?
Iya, selamat sore Frida. Penyelenggaraan Annual Meetings IMF dan World Bank Group 2018.
Tanggal 8 Oktober hari ini memang belum tampak banyak agenda dan belum tampak banyak delegasi atau peserta yang datang pada hari pertama ini.
Memang dari sisi agenda yang kami pantau hanya ada sekitar 3 atau 4 agenda.
Di mana yang pertama tadi ada pagi-pagi sekali jam 7 sudah ada Solidarity for Lombok.
Di mana Madam Lagarde sebagai Direktur Pelaksana dari IMF bersama Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Gubernur BI Perry Warjiyo di Desa Guntur Barat.
Menyerahkan bantuan sekitar 75 ribu dolar Amerika atau setara 1,12 miliar rupiah.
Kepada korban bencana gempa bumi di Lombok.
Berupa dana dan juga berupa dana ke pembangunan sekolah dan juga ada bantuan melalui PMI dan juga LSM dari World Kitchen.
Bantuan tersebut diberikan dari
Maksud kami adalah.
Negara kepedulian sendiri karena memang di tengah pelaksanaan annual meeting ini Indonesia tetap bisa melaksanakan.
Dan tapi tetap bisa juga mengatasi permasalahan atau gempa.
Dan memang bantuannya ini memang hanya terkhusus pada gempa bumi di Lombok.
Namun tidak menutup kemungkinan bahwa.
Pada perhelatan annual meeting ini.
Secara occasional bahwa ada bantuan yang diberikan untuk korban gempa bumi dan tsunami di Palu, Sulawesi.
Dan pada agenda selanjutnya pada pukul 3 sore waktu Bali sampai pukul 5 tadi.
Di mana di sini Indonesia menjadi role model, contoh bagi para negara-negara lain.
Baik kecil dan berkembang.
Untuk mereka bisa mengambil contoh bahwa.
Pembangunan bisa dilakukan dengan
Pembiayaannya kreatif seperti.
Mengajak swasta atau juga melalui pendanaan melalui surat utang atau jenis-jenis skema pembiayaan yang lainnya.
Di sana ada juga Menteri Keuangan Sri Mulyani, Menteri PUPR,
Menkominfo Rudiantara dan juga Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Dan nanti pada sore hari akan ada media briefing kepada sejumlah media sekitar.
Orang yang akan di briefing oleh Menteri Keuangan dan juga Gun Periwarjo.
Tentang bagaimana pelaksanaan dimulai esok Selasa 9 Oktober sampai nanti 14 Oktober.
Bagaimana persiapannya, bagaimana sudah disiapkan dan yang akan agenda-agenda yang akan disampaikan pada pertemuan-pertemuan selanjutnya.
Dan tadi pantauan kami juga memang belum terlalu sibuk.
Mulai dari gerbang 2 Bali sampai di venue-venue yang ada di sekitar Komplek Nusa Dua ini belum tampak adanya sebelum begitu macet, cuman.
Memang sudah ada bus-bus ataupun yang membawa ke area ini.
Karena memang sejak hari pertama ini, seperti saya berada di sekarang ini ada di Pavilion Indonesia.
Yang bisa dinikmati oleh peserta yang mungkin sudah datang pada hari pertama.
Di mana di sini ada banyak sekali pamer yang memamerkan proyek strategis nasional dari para BUMN.
Kemudian ada juga wisata seperti kawasan ekonomi khusus yang sudah kita tahu sebelumnya, ada KEK di Mandalika.
Dan ada juga di Palu.
Kemudian di sini juga ada ruang pamer yang mengangkat seni budaya Indonesia dan kerajinan tangan khas Indonesia.
Tadi kami sempat wawancara kepada pihak penyelenggara bahwa di hari pertama saja.
Belum begitu sibuk, mereka sudah membelanjakan uangnya di tempat Pavilion Indonesia ini.
Di mana mereka bertransaksi hingga jutaan rupiah menghabiskan uangnya untuk menikmati hasil kerajinan tangan Indonesia.
Dan memang pada hari pertama ini belum terlalu sibuk dan.
Panitia pelaksana memproyeksi bahwa mulai sibuk atau kedatangan akan sampai pada puncaknya pada tanggal 10 Oktober mendatang.
Karena memang pada 12, 13, dan 14 Oktober nanti agenda penting mulai terjadi pada 3 hari itu.
Di mana ada plenary session, ada 10 negara dari negara-negara ASEAN, ada juga Presiden Joko Widodo yang akan hadir.
Di situ juga ada Direktur Pelaksana dari IMF dan juga Presiden World Bank Group.
Dan kami juga bisa menyampaikan bahwa.
Datang dari delegasi, ada dari Sudan, dari Afrika, kemudian Mauritania, dan Mesir yang sudah lebih awal datang ke venue di sini.
Dan juga ada juga sejumlah pembicara yang sudah menjadwalkan hadir datang seperti pemenang Nobel dan prominent person serta profesi akan update terus bagaimana.
Ya, baik, terima kasih atas informasinya. Itu tadi Desi Aritonang melaporkan.
Dan sekarang kita akan ke Nyoman Wiradinata yang berada di Nusa Dua Bali juga.
Nyoman, bagaimana dengan pengamanan untuk delegasi di sana?
Ya, Frida, saya berada di salah satu dari tiga gerbang masuk di kawasan ITDC Nusa Dua.
Yang mana gerbang ini sangat dijaga ketat oleh tidak hanya pengamanan komplek kawasan Nusa Dua, namun juga dari pengamanan aparat kepolisian.
Artinya ada dari Brimob yang juga berjaga, bahkan di salah satu atau di belakang saya ini juga dilibatkan anjing penjinak bom.
Artinya untuk mendeteksi ketika ada kendaraan yang masuk yang menuju ke kawasan ini.
Tidak hanya itu Frida, artinya mereka ataupun kendaraan yang bisa masuk ke kawasan ini adalah.
Hanya kendaraan yang sudah memiliki stiker ataupun berstiker.
Artinya mereka ataupun tamu ataupun kendaraan-kendaraan penjemput lainnya tidak diperkenankan untuk masuk ketika tidak memiliki stiker.
Dan para tamu memang sudah disiapkan, artinya disiapkan shuttle bus yang bisa menuju ke tempat-tempat parkir kendaraan.
Di mana bisa mengantarkan mereka kemudian ke tempat-tempat yang ingin dituju.
Termasuk juga delegasi yang datang di Bandara Igusti.
terima kasih pak
terima kasih gusti nguraharai
Hingga saat ini memang masih berdatangan.
Artinya mereka juga disambut oleh panitia untuk kemudian dinaikkan ke shuttle bus yang sekitar 30 menit.
Jeda waktu mereka menunggu untuk diberangkatkan ke kawasan ataupun ke tempat pertemuan ataupun di hotel-hotel yang mereka menginap.
Artinya dengan diberlakukannya shuttle bus, artinya para penumpang ataupun delegasi, kemudian juga mobil-mobil.
Tidak diperkenakan untuk memasuki areal ITDC yang tidak berstiker.
Ini kelihatan sekali menunjang kelancaran daripada pelaksanaan pertemuan tahunan Dana Moneter Internasional ini.
Artinya kemacetan bisa ditekan, artinya di kawasan tidak hanya di luar ataupun di daerah-daerah menuju ke kawasan Nusa Dua.
Namun di kawasan Nusa Dua pun kendaraan bisa melenggang, terutama kendaraan-kendaraan delegasi yang akan menuju ke tempat pertemuan.
Maupun menuju ke hotel tempat mereka menginap di kawasan Nusa Dua.
Kalau kita melihat sedikitnya ada 15.000 petugas pengamanan yang sudah disiapkan untuk melakukan pengamanan selama.
Dari tanggal 7 hingga tanggal 14 nanti ketika dilaksanakannya pertemuan tahunan ini.
Tenaga pengaman ini di antaranya terdiri dari aparat kepolisian, kemudian juga.
yang tidak hanya menjaga misalnya ketika penyusupan ketika penyusupan ketika penyusupan ketika penyusupan ketika penyusupan ketika penyusupan
Misalnya di bandara, kalau dibandingkan dengan hari biasa, Frida, sangat kentara sekali.
Banyak sekali tentara maupun pihak kepolisian yang terlihat dengan baju seragam.
Kemudian juga di kawasan-kawasan ataupun jalanan yang menuju ke kawasan Nusa Dua.
Termasuk tidak hanya di darat, artinya di udara pun sudah disiapkan, artinya di Bandara Igusti Ngurah Rai.
Juga dipersiapkan pasukan TNI yang siap mengamankan di jalur udara.
Tidak hanya itu, juga di laut di bagian selatan daripada Nusa juga dijaga oleh TNI Angkatan Laut.
Nah, kalau kita melihat memang terlihat sekali penjagaan yang sangat ketat.
Namun walaupun misalnya kemarin dalam apel yang dilakukan, apel gabungan pihak keamanan.
Dinyatakan oleh Panglima Komando bahwa pengamanan memang ketat.
Namun tidak menampakkan artinya karena Bali adalah daerah wisata.
Jadi tidak terlalu menampakkan.
Ketegangan ataupun seperti ada perang istilah komando yang kemarin melakukan apel.
Inilah yang ditunjukkan, walaupun ketat, namun juga tetap karena Bali adalah daerah pariwisata ini.
Tetap dijaga agar tetap nyaman ketika wisatawan akan berlibur di tempat ini, Frida.
Baik, Nyoman Wiradinata, terima kasih atas informasinya dan terima kasih juga kepada Desi Aritonang.
Yang tadi juga sudah melaporkan dari kawasan Nusa Dua, Bali.